Taif menjadi salah satu tempat bersejarah di Arab Saudi yang pernah bersinggungan langsung dengan dakwah Nabi Muhammad SAW.
Di kota berhawa sejuk inilah Rasulullah mendapatkan perlakuan buruk dari penduduk Taif.
Bagi kaum muslim yang pernah menjalankan ibadah haji atau umroh ke Tanah Suci, tentu sudah tak asing dengan kota Taif.
Kota ini dikenal berhawa sejuk karena berada di ketinggian sekitar 1.500 meter di atas permukaan laut.
Taif terletak sekitar 100 km sebelah tenggara kota Mekah dan bisa ditempuh selama 1 jam 45 menit dari kota Mekah.
Jalan menuju Taif mirip dengan jalur di kawasan Puncak Bogor yang berkelok-kelok menanjak.
Kota yang terletak di lembah pegunungan Asir ini juga memiliki julukan Korea.

Disebut demikian karena di sini bertebaran rumah peristirahatan para amir dan konglomerat Arab Saudi.
Namun yang membuat Taif menjadi begitu istimewa karena menyimpan sejarah beratnya perjuangan syiar Rasulullah di kota ini.
Kala itu Rasul tinggal di Taif selama 10 hari untuk berdakwah sekaligus meminta perlindungan.
Namun penduduk kota Taif memperlakukan Rasulullah dengan kasar sehingga Rasul dan sahabatnya Zaid bin Haritsah terluka.
Namun Rasulullah adalah manusia yang paling sabar.
Meski diperlakukan kejam, beliau tidak dendam, malah berdoa agar generasi selanjutnya dari penduduk Taif menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Taif saat ini menjadi salah satu daerah pertanian terpenting di Arab Saudi.
Seakan tak mengenal musim, kesuburan tanahnya membuat wilayah ini cocok ditanami semua jenis buah dan sayur.
Tak heran, hasil perkebunan yang berlimpah ini membuat kota Taif menjadi pemasok buah.
Dan sayuran bagi kota Mekah dan kota-kota lainnya di Arab Saudi.
Taif juga dikenal dengan perkebunan bunga mawar karena terdapat lebih dari 2.000 hektar ladang mawar.
Hasil dari perkebunan mawar akan dibawa ke tempat penyulingan air mawar tradisional.
Usai ditimbang, bunga mawar dimasukkan ke dalam wadah khusus untuk disuling.
Setelah beberapa jam dipanaskan, maka akan menghasilkan minyak mawar.
Minyak mawar ini nantinya bisa.
Diolah kembali menjadi minyak wangi, air mawar, pelembab kulit, dan lain sebagainya.